Sebuah fakta baru muncul dari peristiwa jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP di perairan Karawang pada 29 Oktober 2018 lalu.
Fakta ini dapat menjadi petunjuk baru dalam penyelidikan kecelakaan pesawat Boeing 737 MAX 8 milik Lion Air.
Dilansir dari Bloomberg, seorang pilot yang sedang tidak bertugas menjadi penyelamat seluruh kru dan penumpang setelah mengatasi masalah dalam penerbangan Lion Air PKLQP dari Denpasar ke Jakarta pada 28 Oktober lalu.
Berdasarkan dua orang sumber yang terlibat dalam investigasi kecelakaan Lion Air, pilot tersebut kebetulan menumpang dalam penerbangan dan duduk di kursi cadangan di dalam kokpit.
Pilot tersebut mampu mendiagnosis masalah dengan tepat dan menonaktifkan sistem kontrol penerbangan yang mengalami malfungsi.
Pilot meminta kru untuk memutus arus listrik ke motor yang menggerakkan hidung pesawat ke bawah.
Pesawat pun berhasil mendarat dengan selamat di Jakarta.
Keesokan harinya dalam penerbangan dari Jakarta ke Pangkal Pinang, pesawat tersebut mengalami masalah.
Yang sama dan jatuh di Laut Jawa, menewaskan seluruh 189 orang di dalamnya.
Hasil penyelidikan awal pada kecelakaan pesawat Ethiopian Airlines juga menunjukkan adanya kemiripan dengan kecelakaan Lion Air.